Sekarang pizza dengan rasa sosis, keju, paprika, daging sapi atau ayam mungkin sudah sering kita nikmati.
Pagi-pagi jadi lapar ya.
Namun bagaimana jika kuliner dari negara Italia tersebut dipadukan dengan selera Nusantara?
Seorang koki di Surabaya, Jawa Timur berhasil memadukan pizza bersama kikil sapi dan juga rendang yang merupakan makanan khas dari Indonesia. Inilah aneka pizza selera Nusantara, pizza kikil, pizza rendang, dan pizza cumi-cumi.
Adonan pizza yang sudah dipipihkan diolesi saus secara merata.
Setelah itu, adonan pizza ditaburi dengan daging kikil sapi, rendang, atau cumi cumi.
Selanjutnya, pizza dipanggang di dalam oven dengan temperatur 180 derajat Celcius selama 15 menit.
Pizza kikil sapi dan rendang siap disajikan dan dinikmati.

Pizza selera Nusantara ini ternyata mendapat respon positif.
Bagi Anda pecinta kuliner yang penasaran, mungkin bisa mencoba membuatnya sendiri.